Om sudah ketemu Alex?
Sudah membicarakan pertarungan dibagi menjadi tiga.
Haikal dengan Tristan.
Hari kedua Chandra sama Roger.
Hari ketiga adalah hari penentuan, yaitu kamu.
Kok jadi kayak gitu, Om, peraturannya?
Biar masing-masing petarung fokus.
Gak usah banyak ngomong.
Kalau lu semua masih ada nyali.
Maju lawan gue sini.
Kalau kita mau perang,
Gak akan gue kasih kesempatan lo menang.
Eh, lo denger ya.
Dengan sedikit gerakan.
Udah, lu jangan kepancing emosi kayak gitu ya.
Mendingan lo sekarang pulang aja deh.
Apalagi atas nama persahabatan Macan Putih dan Black Cobra.
Betul, Bang. Apalagi yang saya dengar temannya si Boy yang bernama Haikal sama Bang Chandra ikut juga dalam pertarungan ini, Bang.
Mereka sama saja. Mereka sama hebatnya sama Boy.
Menurut kamu, apa yang harus kita lakukan supaya kita bisa menggali keuntungan semaksimal mungkin?
Gini aja, Bang. Kan pertandingan ini diadakan 3 kali.
Bagaimana kalau kita adakan pertandingan ini selama 3 hari?
Supaya kita bisa menjual tiket dalam satu hari sekali.
Kan kita bisa mendapatkan keuntungan yang lebih besar, Bang.
Tapi pertarungan Ray Moraga dan Boy di hari ketiga.
Betul, Bah? Iya.
Pernah juara.
Iya, betul betul. Bagus itu, Bang.
Kalau begitu, saya segera akan temuin Alex.
Karena dialah yang mengendalikan Black Cobra.
Alek, gimana kalau kita bagi pertarungan ini 3 hari?
Bukannya lebih cepat lebih baik.
Saja pertarungan itu dalam satu hari.
Alek, ini kesempatan besar buat kita.
Ini petarung yang sangat spektakuler.
Kita harus mencari keuntungan.
Dengan kita bikin selama 3 hari.
Kita bisa mencari keuntungan yang sangat besar.
Dari tiket, dari siar media.
Om seorang pembisnis yang handal juga ya.
Tapi Om janji kita bagi keuntungan.

Untung aja ya kita bisa menghindar.
Sama anak-anak BC.
Gue udah gak sabar ngelawan Tristan.
Unyil banget anaknya.
Lu habisin aja si Tristan nanti di pertarungan lu, Kal.
Gue juga gentak sama dia.
Lo harus belajar nahan emosi lo.
Bukan cuma di sini.
Tapi di atas ring juga.
Karena kita semua juga gak mau lu cedera di atas ring.
Kenapa-kenapa di atas ring.
Tapi iya juga sih, Kal.
Pertarungan lo nanti lawan Tristan itu sangat berat, Kal.
Lo emang harus menangin pertarungan itu.
Karena kalau lu sampai kalah,
Lu harus mundur dari jabatan lu sebagai ketua AJ, Kal.
Dan bukan cuma itu.
Lu juga harus rela putusin Cindy.
Diangkat ya sama Reva.
Apa jangan-jangan dia sibuk ngurusin.
Om sudah ketemu Alex?
Sudah membicarakan pertarungan.
Dibagi menjadi tiga.
Haikal dengan Tristan.
Hari kedua Chandra sama Roger.
Hari ketiga adalah hari penentuan.
Yaitu kamu sama Ray Moraga.
Kok jadi kayak gitu, Om, peraturannya?
Biar masing-masing petarung fokus.
Ya udah Om, gak apa-apa.
Saya percaya kok sama Om.
Jangan lupa kasih tahu Haikal sama Chandra.
terima kasih boy
Oke.
Terima kasih, Boy.
Kayaknya lo harus siap-siap deh.
Buat bertarung pertama.
Maksudnya apa, Bu?
Gue baru dikasih kabar sama Bro Jun.
Katanya mereka buat peraturan yang baru.
Kedua Roger melawan Bang Chandra.
Dan yang ketiga gue lawan Rey Moraga.
Apa yang harus gue bantu buat lo, Kal?
Buat ngelawan si pengkhianat itu, Kal.
Ya, lu minta doa sama dia.
Dia nggak manjur.
Kayak doa lu aja terkabul.
Tapi sih satu hal yang gue yakin ya.
Haikal pasti menang.
Orangnya terlalu angkuh.
Dan dengan keangkuhannya dia.
Bakal gampang buat lo untuk jatuhin dia.
Makasih, Mon.
Bang Chandra.
Gimana dengan Bang Chandra?
Ya gue akan berusaha sebaik mungkin.
Untuk bisa menangin pertandingan.
Apalagi kali ini atas nama Dojo Macan Putih.
Bukan dojo gue.
Jadi gue gak akan ngecewain orang lain.
Khususnya Om Jun.
Udah tadi kita serius mulu nih.
Tegang mulu suasananya.
Kayak muka.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi